Pemilu 2019 akan diikuti oleh gabungan antara 10 partai lama dengan 4 partai baru yang lolos verifikasi.
Sementara dua partai lama yaitu PBB dan PKPI dinyatakan tidak memenuhi persyaratan untuk menjadi peserta pemilu.
Namun di tengah euforia penetapan partai peserta pemilu
Terselip keraguan dari sejumlah pihak mengenai kualitas verifikasi yang dilakukan oleh Komisi Pemilihan Umum.
Komisi Pemilihan Umum telah menetapkan 14 partai politik yang berhak ikut pemilu 2019.
Dari 14 partai peserta pemilu, 4 di antaranya adalah partai baru yang lolos verifikasi.
Mereka di antaranya Partai Solidaritas Indonesia, Partai Berkarya, Partai Gerakan Perubahan Indonesia, dan Partai Persatuan Indonesia.
Sementara dua partai peserta pemilu 2014 dinyatakan tidak lolos, yaitu PBB dan PKPI.
PBB terkendala syarat keanggotaan di Kabupaten.
Syarat verifikasi faktual yang disyaratkan peraturan KPU memang tidak mudah.
Memiliki anggota paling sedikit 1.000 atau 1 per 1.000 dari jumlah penduduk.
Namun beberapa pihak mengkritik keseriusan KPU melakukan verifikasi partai.
Putusan Mahkamah Konstitusi yang mewajibkan semua partai baik yang pernah ikut pemilu.
Ataupun partai baru untuk melewati tahap verifikasi membuat KPU dan DPR merevisi.
Dan memangkas waktu verifikasi menjadi 2 hari saja karena keterbatasan waktu dan anggaran.
Tidak hanya itu, metode yang digunakan untuk verifikasi pun berbeda, yakni dengan metode sampling.
Mantan Komisioner KPU Hadar Nafis Gumai seperti dilansir detik.com.
Mengkritik verifikasi yang dilakukan dengan waktu yang singkat.
Karena dapat menghasilkan peserta pemilu yang tidak berkualitas.
Sementara itu, pakar hukum tata negara Refli Harun mengatakan verifikasi partai politik harus dilakukan secara serius.
Terutama untuk hal kepengurusan.
Bagaimana kemudian partai-partai yang ikut adalah partai-partai yang berkualitas.
Yang tidak hanya kemudian on the paper dia punya kepengurusan.
Tapi memang secara faktual memang ada 1.000 atau 1/1000 penduduk ya.
Karena itu kemudian verifikasi yang dilakukan ya memang harus verifikasi yang sungguh-sungguh.
KPU sendiri mengakui terbentur beberapa masalah sehingga terpaksa melakukan beberapa modifikasi.
KPU kan sudah menyatakan sikapnya, verifikasi faktual.
Kan KPU punya dua kendala kemarin itu.
Makanya sekarang dicari metode yang tepat karena undang-undang itu membatasi 17 Februari.
Secara kuantitas berarti ada penambahan dua partai peserta pemilu 2019 dibanding pemilu sebelumnya.
Apakah semakin banyak peserta pemilu, suara rakyat semakin dapat terwakili dan teraspirasikan?
Kami akan membahas persoalan ini malam hari ini dengan Bang Fadli Ramadhanil, peneliti dari Perludem.
Terima kasih Bang Fadli sudah datang.
Kemudian ada Bang Hadar Nafis Gumai, anggota KPU periode 2012-2017 yang akan nanti berbagi perspektif dan pengalaman dengan kami.
Terima kasih Bang Hadar sudah datang.
Kemudian ada yang juga berbagi pengalaman ini dengan senior ini.
Ada Bang Nelson Simanjuntak, anggota Bawaslu periode 2012-2017 yang banyak sekali menangani keluhan-keluhan ya Bang ya.
Semua orang curhatnya ke abang dulu ya.
Kemudian ada Bang Afriansyah Ferinur, Sekjen Partai Bulan Bintang yang hari ini juga menjadi perhatian publik karena satu dari dua partai yang tidak diloloskan.
Terima kasih Bang Afri sudah datang.
Saya akan ke Bang Fadli dulu deh untuk membahas sebelum masuk ke kasusnya PBB ini.
Bagaimana Anda melihat verifikasi 14 partai yang lolos ini?
Ini Anda lihat dari hulu sampai hilir ini sudah memenuhi kaedah-kaedah demokrasi untuk mewujudkan output kualitas pemilu yang baik?
Pertanyaan. Pertama memang agak mengagetkan juga sebetulnya.
Dalam bayangan kita di awal seharusnya dengan metode verifikasi yang jauh lebih ringan dalam tanda petik ya dibandingkan dengan empat partai politik yang awal mengikuti verifikasi untuk 2019 ini.
Oh, jadi ada perbedaan Anda lihat dari 10 dan 4 ini?
Berbeda. Seharusnya semuanya lolos dalam bayangan kita kemarin.
Karena dua syarat yang berat itu kan menghadirkan kepengurusan ketika verifikasi faktual dan kedua menghadirkan keanggotaan.
Itu kan kemudian.
Nominal anggota yang harus dihadirkan sudah sangat sedikit.
Karena semuanya disampel saja.
Dan bahkan KPU yang harus datang ke kantor partai untuk mengecek validitas anggota yang didaftarkan di dalam sistem informasi partai politik.
Poin-poin apa saja yang kemudian dikurangi dan dipangkas oleh KPU ini, Bang Fadli?
Salah satu yang paling meringankan itu kan soal verifikasi keanggotaan, Mas Budi.
Kalau kita bandingkan misalnya dengan empat partai politik awal ya, PSI, Perindo, Garuda, dan Berkarya itu.
Mereka mengalami atau menjalani.
Ini mekanisme verifikasi pengawasan dengan dua metode.
Dua kemungkinan metode.
Pertama, metode sensus kalau keanggotanya kecil sama dengan 100 yang akan diverifikasi.
Dan metode sampel kalau keanggotanya besar sama dengan 100 dari tiap kabupaten kota itu.
Kalau kemudian di dalam verifikasi faktual empat partai politik ini dulu.
Beberapa kabupaten kota itu mereka ada yang mengalami sensus.
Dicek satu persatu dari seluruh anggota atau populasi.
Yang mereka hadirkan atau mereka ajukan kepada KPU.
Nah, berbeda kemudian dengan 12 partai politik yang mengikuti verifikasi faktual di gelombang kedua ini.
Ada 10 partai di parlemen tambah PBB dan PKPI sebagai peserta pemilu 2004.
kalau zaman anak sekolah ini ikut remedial gitu dua belas orang
Nah, 12 partai ini tidak ada kemudian yang mengalami verifikasi keanggotaan secara sensus.
Jauh lebih ringan dari proses verifikasi faktual keanggotaan 2014 dan verifikasi faktual keanggotaan untuk empat partai politik awal.
Oh enggak, sampai 100.
kalau di bawah seratus

Nah, kalau untuk empat partai politik yang awal, Garuda, PSI, Perindo, dan Berkarya juga mengalami hal yang sama.
Nah, kalau untuk 12 parpol yang gelombang kedua mengikuti verifikasi faktual sebagai konsekuensi dari putusan MK, itu semuanya sampel.
Jadi ini jauh lebih ringan.
Bukannya sampel atau metode.
Metode seperti itu memang bisa merepresentasikan kondisi yang sebenarnya?
Atau Anda lihat itu tidak bisa merepresentasikan?
Kalau representasi kan mesti dilihat.
Apakah kemudian metode yang dipakai itu cukup dipandang representatif untuk kemudian menggambarkan seluruh persyaratan yang ada di dalam Undang-Undang Nomor 7 2017 itu.
Nah, ada satu hal yang mendasar yang menjadi persoalan sebetulnya.
Kalau kita lihat pengaturan soal verifikasi faktual di dalam.
PKPU nomor 11 tahun 2017.
Itu kan sebetulnya metode yang sama persis dengan apa yang dilaksanakan di dalam pemilu 2014.
Sudah cukup representatif sebetulnya.
Nah, tetapi kemudian kenapa ketika akan memverifikasi faktual 12 partai politik yang mengikuti gelombang berikutnya sebagai konsekuensi putusan MK,
Justru syaratnya diubah dan cenderung diringankan.
Nah, ini kan membuat ruang ketidaksamaan perlakuan lagi.
Terhadap parpol yang mendaftar di awal.
Dengan parpol yang mengikuti.
dan juga dengan
Faktual gelombang berikutnya sebagai putusan.
Jadi arena pertarungannya pun berbeda ya.
Apa dibuat beda gitu.
Misalnya satu startnya dari titik nol, satu startnya dari titik 10 km gitu misalnya ya.
Harusnya padahal problemnya tidak ada.
Kenapa kemudian pengaturan untuk verifikasi faktual itu harus diubah ketika itu?
Tidak ada persoalan.
Hanya persoalan waktu saja waktu itu karena KPU tidak memiliki atau tidak mendapatkan tambahan waktu.
Ketika berkonsultasi dengan pemerintah dan DPR.
Apa isi konsultasinya kita nggak tahu.
Tapi yang pasti kalau soal pengaturan sebetulnya tidak perlu ada yang diubah.
Justru yang perlu diubah ketika itu adalah bagaimana membuat waktu verifikasi faktual untuk 12 parpol yang ikut belakangan ini.
Untuk verifikasi faktual.
Jadi seharusnya ketika itu yang perlu diubah adalah soal jadwal saja.
Jadwal verifikasi faktual untuk 12 partai.
yang menjadi peserta pemilu di dua ribu empat belas
2014. Jadi bukan syaratnya kemudian diperingankan.
Yang dilakukan justru yang lain.
Terkait dengan metode verifikasi faktual keanggotaan ya.
Yang tidak ada lagi mekanisme sensus.
Nah, ini yang sebetulnya cukup kita sayangkan ketika itu.
Oke, saya mau ke Mas Hadar.
Anda lihat dengan proses perampingan ini.
Itu cukup merepresentasikan dan secara kualitas verifikasi itu memenuhi kaedah kaedah yang masuk akal nggak?
Kenapa Mas Hadar?
Apa yang membedakan verifikasi zaman Anda dengan zaman ini misalnya?
Sebetulnya ini hal yang sederhana untuk kita memutuskan untuk mengambil jalan.
Satu, ya lakukan saja seperti PKPU nya selama ini.
Ya, tentu akan dibuat jadwal yang baru.
Tadi sudah jelaskan.
Tapi kemudian okelah ini diputuskan untuk tidak merubah jadwal sehingga dipadatkan.
Tetapi kemudian bagaimana kita mau mempertanggungjawabkan kerjaan kita.
Kan ini tugasnya untuk mengukur nih, memastikan partai partai politik ini memenuhi syarat.
Itu ukuran kualitasnya di sana kan.
Kalau misalnya soal sampel tadi belum dijelaskan.
Tidak disebutkan metodenya apa.
Diserahkan kepada partai politik.
Jadi dibawa oleh partai politik. Kita
Kita nanti Bang Afri akan cerita nanti perjalanan. Tapi yang saya tangkap
Itu ya dibawa saja sama partai politik.
Jadi kita kan harusnya kalau kita mau mewakili satu kecamatan misalnya.
Diundi dulu atau secara random istilahnya.
Sesudah itu, di dalam kecamatan yang sudah masuk di dalam sampel tadi.
Itu ada 5 anggota misalnya.
Anggota itu kita akan ambil dua.
Dari lima itu, bagaimana cara ambil duanya?
Mestinya sederhana dengan random sederhana.
Kalau ini tidak.
Tidak tahu, nanti kita tanya.
Yang kami tangkap terserah kepada partai politik.
Dibawa saja.
Ke kantornya.
Kemudian itu diverifikasi.
Dibawa ke kantornya itu ke kantor KPU.
Waktu nanti partai KPU datang mengecek kepengurusan dan anggotanya.
Peraturan seharusnya seperti apa menurut PKPU?
Ya, tidak jelas.
Ke rumah.
Dulu ditarik sampel.
Kemudian baru diberitahukan kepada partai politik.
Ini loh sampelnya yang ada.
Kami akan datang ke rumah-rumahnya.
Bawaslu juga dikasih tahu.
Bawaslu mendampingi untuk datang.
Kalau tidak ditemukan, maka diberitahukan nanti dikumpulkan orang yang bersangkutan ke satu tempat dengan janjian.
Nah, jadi itu cara metodologi yang bisa kita pertanggungjawabkan.
Karena nanti kita akan menarik kesimpulan.
Apakah memang keseluruhan keanggotaan di daerah tersebut, populasi keanggotaan itu memang betul-betul memenuhi syarat yang kita maksudkan.
Tetapi kalau secara purposif, secara sengaja memilah-milah dipilih, ya dipilih saja anggota memang betulnya gitu loh.
Kemudian yang kedua, di dalam proses keanggotaan ini haruslah ada di dalam sipol itu.
Yang sudah dimasukkan bahwa ini loh anggota kami.
Nah, kami tidak tahu persis apakah dipastikan anggota yang dibawa itu betul-betul ada di dalam sipolnya yang kemarin didaftarkan.
Kalau kata partai sih pasti dong.
Nah, justru itu.
Artinya beginilah ya.
Jadi kalau saya melihatnya, terutama tadi penarikan sampel yang diserahkan kepada partai politik yang sebetulnya sebagai objek untuk dikaji gitu.
Justru dilepas kepada mereka.
Menurut saya ini tidak ada di ajaran sekolah mana pun untuk menarik sampel seperti ini.
Jadi akibatnya ya kita kualitas dari yang partai politik yang mau diukur ini memenuhi syarat betulan atau tidak.
Jadi kita ragu.
Dampaknya kalau kan seperti kata Ketua KPU, kita keterbatasan anggaran, sumber daya manusia, kemudian waktu yang juga akan semakin molor karena ada tahapan-tahapan lain.
Menurut Anda seberapa riskan sebenarnya ini kemudian harus bisa dikompromikan?
sehingga menghasilkan empat belas partai ini
Jadi kita atau penyelenggara pemilu ini mempertaruhkan kualitas dari pemilu itu dengan hal yang sifatnya teknis.
Yang seharusnya itu harus bisa di backup.
Ya nggak bisa dong.
Kalau memang KPU sebagai lembaga mandiri untuk memastikan kualitas itu, ya kemudian pemerintah harus membackup KPU ini gitu.
Jadi jangan dikompromi.
Hal yang teknis yang saya tidak tahu.
Mungkin itu memang untuk diarahkan agar ini lebih mudah dan memastikan bahwa partai-partai politik yang belakangan harus ikutan pasti lolos.
Bang Afri, harusnya dengan apa yang dijelaskan oleh Bang Hadar dan juga Bang Fadli tadi, buat PBB harusnya lebih mudah melewati verifikasi karena banyak hal-hal yang tahapan-tahapan yang dipangkas gitu.
Anda bagaimana Anda menjelaskan?
Ya, itu benar.
Jadi artinya kami dari Bulan Bintang dengan ada tahapan yang dibuat oleh KPU yang menyederhanakan hasil keputusan MK, 12 partai pemilu di 2014 harus diverifikasi faktual.
Sebelumnya keputusannya tidak diverifikasi faktual.
Diverifikasi faktual.
Jadi verifikasi hanya administrasi, ya kan.
Nah, kemudian dilanjutkanlah karena keputusan MK.
Maka MK memutuskan seluruh partai politik.
Baik yang di 2014, 12 itu akan diverifikasi faktual.
Nah, tetapi tadi yang disampaikan oleh Pak Haidar bahwa ada keterbatasan waktu, anggaran, ya.
Akhirnya nggak tahu lah, kalau kami kan tidak berada di Senayan.
Kan yang berada di Senayan kan 10 partai itu.
Jadi yang kompromi mereka-mereka lah ya.
Kompromi, ya kan?
Tapi harusnya lebih mudah dong buat Anda, Bang Afri.
Dengan keistimewaan-keistimewaan seperti itu.
Justru dengan kemudahan yang kita dapat, hasil keputusan beliau beliau yang partai partai itu.
Akhirnya PBB ikutlah menjadi peserta yang di faktual.
Nah, dalam perjalanan faktualnya tadi, betul yang Bang Haidar katakan tadi, bahwa kami di daerah ya menyiapkan keanggotaan.
Ya, kepengurusan dulu.
Kepengurusan itu cukup KSB.
Ketua, sekretaris, bendahara.
Kemudian domisili kantor.
Kalau di suatu daerah, misalkan di Papua Barat, Kabupaten Manokwari Selatan ini, jumlah yang kita masukkan ke dalam sistem sipol, ya informasi partai politik itu adalah 51 orang.
Kita genapkan jadi 6.
Itu sudah memenuhi?
Sudah memenuhi syarat.
Sambil Bang Afri menjelaskan, kita boleh tampilkan syarat-syarat apa saja yang diatur dalam PKPU yang harus dipenuhi oleh partai politik untuk bisa lolos verifikasi administrasi dan juga faktual dalam pemilu kali ini.
Mungkin sambil dijelaskan bisa sambil ditampilkan supaya masyarakat juga punya bayangan gitu bang ya.
Ini kemudian syarat-syarat ada kurang lebih kalau tidak salah 9 sampai 10 syarat ya, Bang Fadli.
Oke, bisa dilanjutkan.
Jadi tahapannya KPU menentukan jadwal Partai Bulan Bintang, misalkan tanggal apa, hari apa.
Mereka datang ke kantor kita.
Nah, di situ cek 4 poin tadi.
Domisili ada buktinya, kantor ada.
Kemudian keanggotaan perempuan hadir ada.
Pengurus perempuan ya.
Kemudian ketua sekretaris bendara ada ditunjukkan dengan KTP dan KTA.
Sesuai dengan iktp.
Nah, kemudian dari situ kita ajukan 6.
Jadi beberapa kecamatan, Basori itu salah satunya itu tidak bisa hadir.
Nah, oleh karena itu ditentukan lagi oleh KPU untuk perbaikan.
Itulah pada tanggal 9 Februari kami hadir datang ke KPU Kabupaten Kota di Manokwari Selatan.
Tetapi, nah ini ada menariknya.
Bang Afri, tetapinya kita ceritakan usai jeda berikutnya. Kami akan.
Biar pemirsa menanti nanti apa tetapinya dari Bang Afri, kita akan hadirkan tetapinya usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.
Tadi Bang Afri sudah menjelaskan sebenarnya berbagai kemudahan sudah dihadirkan.
Kemudian representasi persyaratan kabarnya sudah dipenuhi oleh PBB.
Tapi ada kata tetapinya.
Apa yang membuat tetapi akhirnya kemudian komisioner KPU tadi menyampaikan atau mengumumkan bahwa PBB tidak lolos verifikasi?
Ketika kita didatangi oleh KPU, memang keanggotaan kita waktu itu tidak mencukupi.
Karena memang dari 6 anggota DPR, anggota yang akan dihadirkan itu hanya 3 yang hadir.
Karena daerah yang sangat sulit, akhirnya KPU memutuskan untuk dilakukan perbaikan.
Nah, perbaikan itu kita membawa 6 tadi ke kantor KPU Manokwari Selatan.
Jadi jemput bola gitu ya?
Ya, kita datang.
Di sana diverifikasi ulang, ya kan, dengan keanggotaan saja.
Diverifikasinya itu berupa kartu anggota saja?
Bukan, orangnya datang.
orangnya datang maksudnya membawa kartu anggota
orangnya dibawa dengan membawa kartu anggota
Ya kan, karena di form kita.
Diwawancara kan tuh.
Betul nggak misalnya?
Betul nggak Anda anggota Partai Bulan Bintang?
Ketuanya Budi Adiputra apa Yusril Ihza Mahendra?
Jadi ketika kita datangi itu, memang waktu syarat yang ada itu sudah tertulis BMS.
Nah, kita datang.
Kita membawa 8 orang saat itu.
Jadi ada lebih dua orang, tapi kita masukkan enam orang sesuai persyaratan.
Tetapi dari komisioner KPUD itu mengatakan bahwa udah PBB sudah selesai.
Sudah selesai itu maksudnya?
Sudah selesai dalam verifikasi keanggotaan.
Nah, tetapi belum bisa dirubah sipolnya karena orang penanggung jawab IT di KPUD itu sedang ada di Makassar kecelakaan.
Berarti orang yang Anda hadirkan dalam verifikasi faktual tidak termasuk dalam data.
Bukan tidak termasuk.
Pada saat perbaikan memang harus ada perubahan input gitu loh.
Ada diberikan kesempatan, namanya perbaikan gitu kan.
Jadi kita 6 orang ini datang, tetapi pada saat itu untuk merubah sipol langsung itu tidak bisa, Pak Budi.
Jadi dimintalah kita menunggu karena anggota IT-nya itu administrasinya itu sedang ada di Makassar kecelakaan.
Nah, lemahnya kita ya karena memang SDM.
jadi kita bisa menunggu

Jadi lupa meminta berita acara.
Nah, pada tanggal 11 Februari ya, itu pleno KPU provinsi.
Provinsi Papua Barat.
Nah, di situ ini baru ada rekaman video yang sudah saya lihatkan juga ke teman-teman tadi bahwa ketua komisioner provinsi mengatakan.
Dari 10.
DPC yang kita ajukan dari 13, 10 yang kita ajukan itu semua memenuhi syarat, termasuklah Manokwari Selatan.
Tapi kemudian bisa kenapa Jaka Sembung Bau.
Besoknya karena sudah malam, waktu itu plenonya malam.
Karena sudah malam dilanjutkan besoknya. Nah, berita acaranya mereka terima.
Berita acara diterima itulah berita acaranya BMS.
Jadi ini Anda lihat ini persoalan administrasi sebenarnya.
Yang bukan secara faktual sebenarnya sudah terverifikasi, tapi administrasinya yang ada miss di situ.
Ya menurut saya, mohon maaf, ketidaksiapan KPU daerah dalam hal ini provinsi maupun kabupaten kota.
Ya, yang begini saja masih belum siap, apalagi yang betul-betul yang diminta Pak Haidar tadi.
Sebelum saya ke Bang Nelson ini, kalau seperti itu kan SDM-nya aja kalau apa yang terjadi di PBB misalnya dengan ringkasan yang sedemikian banyak.
SDM KPU aja tidak siap.
Hadar ini gimana menghadapi menciptakan kualitas yang baik kalau SDM tidak baik?
Kita kan memang ingin kualitas baik ya di pesertanya sesuai dengan undang-undang.
Maka prosesnya juga harus thorough, harus betul-betul rinci dan lengkap gitu kan.
Nah, karena itu janganlah dipendek-pendekkan mestinya, seharusnya.
Jadi kalau udah begini pendek, begini mepet.
Pekerjaan menjadi sangat berat sehingga SDM itu harus cepat, harus berada dan sebagainya.
Tapi kalau model pace yang dulu didesain awal itu sebetulnya.
Masih ada celah-celah yang bisa dimanfaatkan.
Menabrak tahapan-tahapan lain nggak Pak Hadar? Kalau misalnya
Tadi sudah dijelaskan.
Menurut hemat kami tidak.
Kan ada memang yang digunakan oleh penyelenggara pemilu, DPR dan pemerintah waktu mereka ada pertemuan konsultasi itu.
Berpandangan bahwa pasal lain yang mengatakan bahwa penetapan proses dan penetapan verifikasi ini harus sudah selesai 14 bulan sebelum hari pemungutan suara.
Itu kan pasal dalam desain awal.
Sebelum ada putusan MK.
Dalam desain tidak mengikutkan 12 partai politik yang sudah ikut pemilu sebelumnya.
Nah, kalau begitu ada putusan Mahkamah Konstitusi seperti ini, maka pasal itu seharusnya dipandang tidak diberlakukan untuk yang baru ini.
Yang baru ini dibuat track jadwal baru dengan proses verifikasi yang sama.
Jadi jangan udah jalan dibikin aturan main baru.
Akhirnya salah satu tujuan utama dari MK ini kan menciptakan kesetaraan dan keadilan.
Itu akhirnya tidak bisa tercipta.
Jadi lebih baik sebenarnya garis finishnya yang kemudian dimundurkan gitu ya.
Apakah waktu mengganggu tahapan berikutnya? Menurut hemat kami tidak.
Yang besar berikutnya, bisa dicek ke Bang Afri ini, adalah pencalonan.
Pencalonan itu baru nanti bulan Juli.
Dimulai. Jadi masih beberapa bulan lagi.
Padahal udah dihitung kalau toh dilakukan seperti sama yang lain seperti sebelumnya, itu akan berakhir di akhir Maret kok.
kira kira begitulah ya
Jadi persoalan diringkas, dipercepat, gerubak-gerubuk juga merugikan partai politik yang kemudian diverifikasi seperti Bang Afri itu tadi ya.
Ada miss di administrasi yang kemudian membuat verifikasi yang harusnya lolos tapi gagal.
Tapi yang paling mendasar menurut saya itu, jadi kualitasnya ini menjadi kita agak ragu gitu.
14 partai ini juga kecuali empat partai yang diverifikasi secara real gitu.
Iya, akhirnya karena dia bagian akhir juga harus disamakan dengan model yang lebih sederhana.
Apakah betul partai-partai yang sudah diputuskan ini, mohon maaf Bang Abdi ya, adalah partai-partai yang betul-betul kualitasnya yang dimaksudkan di dalam undang-undang kita gitu.
Nah, itu menjadi pertanyaan besar kan.
Bang Nelson, catatan Anda terkait verifikasi ini seperti apa?
Ya, saya kira tadi sudah dijelaskan panjang lebar mengenai proses verifikasi yang kemudian kurang begitu pas metodenya.
Artinya dengan metode yang tidak pas melakukan verifikasi tentu hasilnya juga tidak baik.
Tapi saya kira ini sudah diumumkan begitu ya.
Sudah diumumkan hasilnya, tidak mungkin agak repot kita menggugat kembali ini.
Hanya saja saya kira harus ada prinsip keadilan dalam proses seperti ini.
Artinya kalau ke partai ini dilakukan yang dengan cara yang mudah, ya yang lain juga harus mudah misalnya.
Katakanlah misalnya seperti PBB sekarang tersingkir dalam proses yang sangat.
Ini konsultasi gratis nih bang.
Masih ada proses-proses di Badan Pengawas Pemilu. Masih ada proses di enggak, saya tidak. Masih ada proses di Badan Pengawas Pemilu untuk melakukan sengketa ya, melakukan sengketa.
Nah, saya kira itu salah satu cara yang harus ditempuh.
Dan saya kira Bawaslu dengan melihat proses proses yang dilakukan oleh KPU, ya mereka juga saya kira akan mempertimbangkan itu.
Saya tidak tahu bagaimana proses di lapangan, tapi kalau pengalaman kami dulu, memang dalam proses penyelesaian sengketa ini kita tidak semata-mata dengan apa adanya begitu ya.
Kalau itu yang dilakukan, ya pastinya proses penyelesaian sengketa kan begitu kan, harus ada pemahaman-pemahaman terhadap proses persoalan yang terjadi di lapangan.
Apa saja sih Bang yang kemudian poin-poin yang bisa membuat partai-partai seperti partainya Bang Afri ini dan PKPI misalnya yang tidak lolos oleh KPU itu bisa menjadi lolos?
Apa apa saja yang kemudian menjadi concern harus bisa dipertimbangkan Bawaslu untuk memperjuangkan?
Saya kira pertama adalah bukti bukti yang seperti saya disampaikan itu.
Misalnya masalah keanggotaan yang sudah memenuhi syarat tetapi lupa dibuat berita acara, itu saya kira menjadi bahan pertimbangan.
Kasus-kasus seperti itu lumrah nggak? Banyak nggak Anda?
Ya ada saja, apalagi tadi Mas Hadar sudah menjelaskan bahwa proses verifikasi ini juga banyak yang tidak pas, tidak sesuai dengan undang-undang.
Nah, artinya sebagai penyelenggara pemilu juga harus melihat aspek keadilannya.
Artinya kalau terhadap partai-partai ini dilakukan mudah, sedangkan ke sini dilakukan ketat, itu kan tidak. Iya.
Tapi saya tidak menuduh begitu ya. Biarlah nanti bagaimana proses itu di Badan Pengawas Pemilu.
Tetapi saya kira setiap aspek pasti harus dipertimbangkan berdasarkan syarat syarat yang sudah ditentukan oleh undang undang.
Oke, Bang Nelson, mungkin masyarakat perlu perspektif yang lebih luas lagi sebenarnya.
Bawaslu ini ada di mana posisinya ketika dalam proses verifikasi, dalam proses sengketa seperti ini?
Kemudian masyarakat, mungkin ada pelibatan masyarakat juga ya kemudian dalam hal-hal seperti ini sampai nanti akhirnya tahapan pemilu yang lain.
Ya, ke Bawaslu ini kan tugasnya adalah memastikan semua proses-proses itu bisa dilaksanakan dengan baik.
Artinya proses yang diatur dalam undang undang kemudian dituangkan dalam peraturan KPU lebih detail.
Nah, itu yang harus dilakukan oleh KPU, harus dipastikan oleh Bawaslu.
Saya tidak tahu persis apakah bagaimana proses yang dilakukan Bawaslu ketika mendampingi atau ketika mengawasi proses verifikasi itu.
Sehingga terjadi apa yang disebutkan Mas Hadar tadi itu.
Jadi termasuk juga sebenarnya pengambilan sampling itu kan ada metode-metode yang membuat sehingga objektif.
Kalau dia 90 dia harus disensus.
Dengan 90 kan itu jomplang sekali.
Nah, itu saya kira hal-hal seperti juga harus diperhatikan gitu ya.
Kemudian penentuan sampelnya itu, penentuan sampel.
Kalau kemudian kepada partai politik diserahkan begitu saja untuk mengambil sampel, ya tentu orang yang di sekeliling mereka ini dibawa yang sudah dekat-dekat itu kan.
Sudah pasti.
Sudah pasti seperti itu.
Mungkin mereka akan ambil, bisa katakanlah misalnya dengan cara.
Dari gunung gitu misalnya. Nah, iya. Atau kita
Misalnya kan yang paling sederhana kan dibikin titik-titik, katakanlah dari 100 gitu ya.
Kemudian kita pilih 10 dengan tutup mata misalnya.
Itu bisa seperti itu.
Tapi tidak terpusat di satu tempat.
Tapi kalau itu diserahkan kepada partai politik pasti yang diambil aja yang dekat dekat kota kan.
Nah, di sini permasalahannya.
Jadi seharusnya pengawas Bawaslu itu ya bisa mengkoreksi cara metode yang keliru ini.
Tapi kalau dilihat perjalanannya ke belakang.
Ternyata Bawaslu, mohon maaf, ikut di dalam kesepakatan.
Bagian dari kompromi ruang tertutup itu.
Sehingga upaya koreksinya, ruang koreksinya menjadi sempit atau bahkan tidak ada gitu.
Padahal tujuannya adalah untuk mengkoreksi.
Nah, repot nih kalau terus.
Watchdognya harusnya ada di luar dan mengawasi.
Ini juga bagian dari itu.
Nah ini apa sih anatominya, mungkin masyarakat juga ingin tahu gitu.
Kalau tadi Mas Hadar mengatakan sebenarnya tidak perlu diringkas.
Tahapan juga tidak terganggu.
Semua proses proses demokrasi sehingga menghasilkan output partai partai politik yang ikut kontestasi itu lebih berkualitas.
Itu bisa dilakukan.
Tapi kenapa kemudian ada kompromi yang seperti ini gitu?
Sebetulnya memang kalau boleh dikatakan KPU nya salah set dari awal sebetulnya.
Kenapa salah set?
KPU datang ke DPR itu berkonsultasi ketika putusan MK keluar.
Dengan membawa opsi-opsi yang berkemungkinan memang mengunci KPU.
KPU meminta revisi undang undang.
Ini kan nggak mungkin, Mas Budi.
Merevisi undang-undang di tengah tahapan pemilu sedang berjalan.
Meminta mengeluarkan perpu.
Mengeluarkan perpu untuk apa?
Padahal kan sebuah perpu itu dikeluarkan dalam kondisi darurat.
Ini kan nggak darurat.
Tinggal dilaksanakan saja putusan pengadilan.
Nah, akhirnya ruang itu kemudian membuka kompromi-kompromi yang kita tidak tahu apa yang dikompromikan.
Nah, seharusnya ketika itu memang KPU datang saja dengan revisi peraturan KPU terkait dengan tahapan program dan jadwal pelaksanaan pemilu 2019.
Kalau soal persyaratan kan nggak perlu lagi diubah.
Hanya yang diubah adalah soal verifikasi faktual untuk 12 parpol.
Tadi Pak Hadar bilang kalau disesuaikan waktunya dengan desain awal PKPU 11 2017 itu.
Maka akan selesai di akhir Maret.
Nggak ada masalah setelah itu.
Verifikasi bisa dilakukan sebagaimana ketentuan yang sebelumnya.
Tidak akan ada juga pemadatan waktu, pemadatan kerja.
Sehingga prosesnya bisa jauh lebih fair.
Nah, soal keanggotaan.
Ini memang menjadi masalah.
ini memang menjadi masalah krusial
KPU ini kan ibarat peneliti.
Meneliti parpol lah objek penelitiannya.
Nah, seorang peneliti kan dia yang menentukan bagaimana cara mengambil sampelnya dengan metode yang bisa dipertanggungjawabkan secara kaidah ilmiah.
Nah, misalnya ya ketika KPU akan meneliti itu, KPU yang menentukan metode atau rumus yang diambil untuk menentukan siapa anggota parpol yang akan disampel.
Kalau 2014 itu dulu.
Jadi KPU menentukan ya?
Karena seorang peneliti itu dia yang menentukan sampel yang akan diambil dengan random.
bukan respondennya ya kemudian

bukan respondennya ya kemudian
Itu yang ditentukan valid.
Karena ini kan sampel, representasi kan.
Kenapa disampel?
Agar kemudian siapa pun yang akan diambil dari total 120 orang misalnya, semuanya siap.
Kan itu logikanya.
Nah, kalau memang misalnya ya yang akan diambil adalah metode yang lebih sederhana agar kemudian KPU tidak butuh waktu banyak mengecek door to door.
Cukup dihadirkan saja di kantor partai, kenapa tidak sensus saja?
Kan kita berdiri di atas asumsi semua anggota yang diajukan partai itu orangnya ada dan valid serta verified.
Nah, kalau memang akan diverifikasi faktual dengan waktu yang singkat, kemudian dengan cara dan luasan kerja yang sangat terbatas.
Mestinya sensus dong.
semua kan dihadirkan dengan cepat
itu adalah cara yang disederhanakan juga gitu ya bang fadli

Datang semua anggota partai.
Udah di kantor partai, disensus ini mana orangnya, dan itu kan juga akan jauh lebih cepat.
Kalau kemudian pertimbangannya soal waktu ya.
Tapi kan kemudian yang diambil adalah pilihan yang jauh lebih sederhana.
Yang kemudian saya setuju dengan Pak Hadar, ini sebetulnya secara kaidah keilmuan pengambil sampel dalam metode penelitian agak dipertanyakan sebetulnya.
Anda melihat ini cara KPU mengakali putusan MK? Ini bahasa saya terlalu.
Sebagai orang yang dari KPU, saya kira tidak di KPU-nya.
Tapi mungkin tekanan begitu berat untuk KPU sehingga pilihan mereka sangat sempit. Ini yang terjadi perkiraan.
Anda pahami itu kan tekanan politik.
Karena saya ada beberapa kali juga di rapat tertutup kan.
Jadi saya udah tahu. Kalau udah tertutup tuh ada pesannya.
pasti jelas sih tekanan
Jelas, misalnya nggak dikasih minum misalnya gitu kan capek juga.
Nah, jadi itu sebetulnya.
Nah, jadi saya khawatir ke depan kalau modelnya begini terus tentu akan merusak.
Kita akan bicara mengenai dampak dari apa yang kemudian diverifikasi.
Outputnya sudah ada, PBB masih berjuang untuk bisa mengikuti proses politik ini ke depan.
Tapi apa sih dampak dari penyederhanaan, kompromi, hengki pengki antara satu pihak dan pihak yang lain dengan kualitas demokrasi?
Dan apa yang kita harapkan, aspirasi masyarakat terwakili, kemudian apa yang masyarakat inginkan itu bisa diwakili oleh para wakil rakyat.
Kita akan bahas itu usai jeda berikut ini.
Profesionalan misalnya, kita juga mencoba untuk menghadirkan KPU, tapi hingga saat ini belum ada yang menjawab untuk bisa bergabung bersama kami malam hari ini untuk mengkonfirmasinya. Tapi dari Bawaslu sendiri, bukan Bawaslu, mantan komisioner Bawaslu, saya sampai lupa karena terlalu sering memanggil Anda anggota Bawaslu. Itu Anda lihat apa?
Yang kemudian bisa kita dapatkan dengan proses-proses administrasi dan faktual yang terjadi. Sebenarnya tadinya saya berpikir bahwa seluruh proses verifikasi ini sudah dilakukan oleh KPU dengan baik.
Tetapi kemudian terungkap bahwa ada beberapa kelemahan-kelemahan yang mereka lakukan.
Tapi saya tetap berpikir positif.
Kalau toh juga sudah terlanjur seperti itu.
Tapi oleh KPU itu harus diperbaiki.
Sebab bagaimanapun perbuatan perbuatan KPU di dalam menjalankan undang undang maupun peraturan peraturannya.
Kalau mereka tidak konsisten.
Itu juga akan membuat kredibilitas mereka juga akan menurun di mata masyarakat.
Kalau kredibilitas penyelenggara pemilu sudah tidak dipercaya oleh masyarakat.
Ya hasilnya pun pasti itu tidak akan dipercaya.
Nah, oleh karena itu saya kira bagi KPU harus memperbaiki kinerjanya ke depan.
Masih banyak proses-proses yang berkaitan dengan verifikasi.
Termasuk misalnya pencalonan dan lain sebagainya, itu harus dilakukan.
Ada titik-titik kerawanan lagi.
Ya, saya kira ada masih banyak sebenarnya. Ya.
Setiap tahapan itu ada titik kerawanannya.
Tetapi saya yakin bahwa kalau KPU sudah menyusun itu dengan baik dalam peraturan KPU-nya.
Dan saya kira tidak terlalu sulit karena peraturan KPU di masa yang lalu kan.
Sebenarnya kan tinggal ditiru aja itu, tinggal di copy aja itu.
Dan disesuaikan dengan kalau ada perubahan-perubahan dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Jadi sebenarnya tidak terlalu sulit.
Jadi agak heran juga kita kalau kemudian peraturan KPU tidak bisa membuat selengkap mungkin.
Proses-proses yang harus mereka laksanakan dalam setiap tahapan itu.
Apalagi syarat partai peserta pemilu kan nggak berubah sama sekali.
dibanding dua ribu empat belas kan nggak berubah
Tidak berubah ya?
Tetap dalam kaidah nawaitu penyederhanaan partai politik ya?
Dari proses yang sekarang terjadi.
Nah, kalau dilihat dari faktanya artinya ya tidak.
Karena 2014 hasil verifikasi faktual itu menghadirkan kemudian 10 parpol peserta pemilu.
Tambah dua PBB dan PKPI dari hasil sengketa.
Kalau kita lihat sekarang, justru jumlah partai politiknya malah bertambah.
Dari 12 parpol.
Peserta pemilu 2014 tambah 4, dan ini akan potensial bertambah karena ada sengketa dan lain sebagainya.
Nah, artinya kalau kita lihat juga salah satu kenapa kemudian ada syarat partai politik calon peserta pemilu.
Kan kemudian bertujuan untuk menyederhanakan partai politik dalam proses pencalonan.
Dalam menuju proses pemilu itu.
Sehingga partai yang ikut pemilu itu adalah betul-betul parpol yang kuat secara institusi.
Memiliki kader, memiliki kekuatan secara organisasi.
Untuk kemudian ikut menjadi peserta pemilu.
Termasuk juga itu yang dibahasakan eksplisit di putusan MK itu.
Saya baca betul, nanti Pak Hadar dan Bang Nelson juga pasti bisa tambahkan.
Bahwa salah satu tujuan dari verifikasi ini adalah untuk menyederhanakan jumlah parpol peserta pemilu.
Kan ada dua tahapannya, Mas Budi.
Satu, partai politik yang terdaftar di Kementerian Hukum dan HAM.
Nah, kemudian partai politik ini mendaftar menjadi calon peserta pemilu.
Dicek kemudian apakah mereka bisa memenuhi persyaratan atau tidak.
yang pasti syarat menjadi calon peserta pemilu
yang pasti syarat menjadi calon peserta pemilu
Itu lebih berat dari syarat pendirian partai.
Nah, setelah ikut peserta pemilu untuk dapat kursi ada lagi namanya ambang batas parlemen.
Itu yang seleksi yang dilakukan dalam proses sistem pemilu kita.
Kontradiksi karena kemudian keluar juga narasi baik dari Kementerian Dalam Negeri, bahkan KPU juga mengatakan itu.
Bahwa untuk menyederhanakan partai itu bukan di proses verifikasi partai.
Tapi nanti ketika mereka dipilih atau tidak dipilih oleh masyarakat loh.
Ini menurut saya sudah.
Tidak pas dengan hakikat proses verifikasi faktual.
Yang sebetulnya verifikasi ini untuk kemudian menyeleksi partai partai politik yang ada.
Untuk kemudian apakah mereka layak untuk menjadi peserta pemilu atau tidak.
Kalau cara berpikirnya seperti itu.
Partai politik ini biar diseleksi oleh pemilih saja.
Ikutkan saja semua partai yang terdaftar di Kumham itu.
Jadi seperti hari ini di Gelora Bung Karno.
Jadi bebas saja penonton masuk punya tiket atau nggak punya tiket.
Nanti biar pemilih yang.
Biar pemilih nanti yang menentukan apakah mereka dipilih atau tidak.
Pbb sendiri melihat ini ada.
Memang ini peraturan kemudian verifikasi proses yang terjadi ini.
Keluar dari nawaitu untuk penyederhanaan politik ini.
Penyederhanaan partai politik ini.
Atau Anda nggak setuju?
Harusnya seperti ini memang.
Saya melihat bahwa saya setuju.
Semakin sedikit partai politik.
Mudah-mudahan demokrasi semakin baik.
Tentunya gitu kan.
Tetapi dalam menseleksi partai politik.
Tidak boleh dasarnya tidak berdasarkan keadilan.
Kami minta semua diperlakukan sama.
Kemudian tahapan-tahapan yang sudah dibuat.
Dilaksanakan dengan sebaik baiknya.
Tanpa merugikan pihak pihak atau partai yang ikut melakukan verifikasi.
Saat ini Partai Bulan Bintang sangat dirugikan.
Dengan adanya keputusan tadi.
Di Sumatera Utara gagal.
Itu sudah di move dulu dari awal.
Tapi memang ada.
DPC yang tidak kita ajukan.
Beberapa media sudah muat itu berita.
Ditambah lagi dengan Manokwari Selatan.
Yang kami sudah dapat buktinya.
Bahwa kami dirugikan.
Tapi berita acaranya Manokwari Selatan saja yang gagal kan, Bang?
Akhirnya sekarang hanya Manokwari Selatan.
Makanya bukti-bukti tadi akan kami bawa ke sengketa Bawaslu.
Bahwa KPU sudah melakukan pelanggaran terhadap Partai Bulan Bintang.
Dan ini merugikan sekali.
Karena ini partainya Bulan Bintang ini berazaskan Islam.
Ya kan, Pak Budi?
Kemudian kami mendapat positifnya apa?
Semua kekuatan di DPC sampai dengan ranting itu lebih solid.
Lebih merapatkan barisan.
Jadi karena merasa terugikan jadi solid.
Beberapa daerah yang mengatakan.
Bang, kami siap untuk mendemo KPU.
Itu juga harus di.
Kita lakukan cara-cara terbaik.
Kalau hati-hati Bang, kalau bahasa Madura solid itu.
Pak Hadar gimana Anda melihatnya?
Pengaturan seperti
Ini adalah juga upaya penyederhanaan.
Tetapi keliru juga kalau kita memaksakan penyederhanaan.
Tanpa memperhatikan kualitasnya.
Kemarin pemilu 2014 sudah diturun.
Berhasil turun sampai 12 partai nasional misalnya, kan, dua lokal ya.
Maka sekarang harus 8 misalnya gitu.
Itu kan keliru.
Kalau toh partai politik kita ini menjadi lebih baik.
Dan memenuhi semua persyaratan yang ada dengan verifikasi yang ketat.
Tidak ada masalah.
Kenapa kita harus masalahkan?
Karena peraturan Anda lihat sudah cukup ketat itu ya. Betul.
Nah, yang repot kan.
Peraturan sudah ketat.
Tetapi tidak laksanakan ya, proses verifikasi sesuai aturan itu.
Kalau ini diketatkan.
Jangan-jangan memang berkurang dari yang 12 yang.
Diketatkan itu maksudnya disesuaikan dengan peraturan aja gitu.
Apa yang dibunyi undang-undang itu dilaksanakan.
Itu perkiraan saya.
Keliru kalau kemudian.
Sehingga akhirnya ya tujuan tadi tidak bisa dicapai.
Dampaknya apa, Mas Hadar?
Jika memang kalau melihat proses politik yang sudah ada.
Kita kan berharap pemilu mendatangkan kemaslahatan bagi para pemilih.
Masyarakat yang memilih gitu.
Apa dampak yang paling dirasakan misalnya?
Langsung atau tidak langsung.
Ya, kan kita ingin dapatkan pemimpin-pemimpin yang memang terbaik.
Melalui proses pemilihan ini.
Yang terpilih itu juga kita yakini.
Kita dukung gitu kan.
Tetapi kalau kemudian proses ini.
Tidak sesuai dengan apa yang seharusnya.
Orang kan menjadi bertanya-tanya.
Apalagi kemudian ada proses kemarin.
Yang kelihatannya di DPR itu.
KPU tidak bisa bergerak secara mandiri gitu.
Nah, nanti selanjutnya ini akan dipertanyakan terus.
Bahkan saya ngeri.
Ada bom waktu.
Kalau kita perhatikan.
Salah satu pertimbangan di
Putusan MK itu.
Adalah KPU harus melaksanakan ini secara ketat.
Di situ sudah diingatkan loh.
Kalau tidak nanti bisa dipertanyakan legitimasinya.
Oh, bisa seperti itu ya?
Menimbulkan persoalan di belakang.
Disebutkan di situ.
Kapan bahwa peserta terutama ya.
Terutama di poin nanti.
Kalau kelihatannya kita udah kalah.
Nah, itu nanti akan ada sengketa.
Di MK sendiri.
Dan akan diangkat.
Dikaitkan dengan proses yang tidak sesuai dengan aturan.
MK kan memutuskan seperti ini.
Kemarin tidak ada laksana seperti MK.
Nah, di situ ada resiko yang cukup besar menurut saya.
Kita tidak rapihkan dari sekarang.
Itu sebetulnya yang.
Dan masih bisa.
Sangat masih bisa diperbaiki.
Sehingga hasil pemilu 2019.
Baik pemilu legislatif ataupun presiden.
Termasuk calon-calon yang dihasilkan itu.
Punya legitimasi yang kuat.
Baik secara mekanisme peraturan.
Dan juga hasilnya itu tadi.
Itu esensi dari satu pemilu.
Kan kita harus ada legitimasinya.
Kita jangan pernah lelah untuk terus mengawasi.
Jangan pernah lelah untuk terus menjadi watchdog di luar.
Seperti Bang Fadli dan juga.
terima kasih sekali lagi bapak bapak
Atas perbincangan yang hangat malam hari ini.
Kami akan segera kembali.
Usai jeda berikut ini, tetaplah bersama kami.
kami akan segera kembali